Dan ini adalah situasi terkini dari gedung KPU Jakarta.
Untuk informasi terbarunya akan disampaikan.
Ya, Alfa, bisa Anda gambarkan seperti apa situasi terkini di depan gedung KPU Jakarta, Alfa?
Ya, Setia dan juga saudara, kalau situasi terkini dari partisipan aksi yang berada di luar kantor Komisi Pemilihan Umum sudah ramai, khususnya yang kontra terhadap

Belakang saya tepat berada di sisi yang kontra terhadap hasil pemilu tahun 2024.
Tadi saya juga sempat ke posisi yang pro terhadap hasil pemilu, ini memang cukup sedikit.
Tetapi polisi sudah memisah kedua partisipan aksi ini.
Yang berbeda suara ini dengan barier semen untuk menghindari.
Adanya potensi konflik antara kedua partisipan aksi.
Mereka sudah datang sejak saya berada di sini sekitar pukul 2 siang.
Dan mereka menyampaikan suara-suaranya terkait seperti apa penolakan terhadap hasil pemilu tahun 2024.
Yang dinilai penuh dengan kecurangan-kecurangan.
Sedangkan bagi yang partisipan aksi yang pro terhadap hasil pemilu.
Ini menyatakan bahwa kita bersama-sama harus mengikuti dan menerima hasil yang akan disampaikan oleh KPU.
Pada hari ini, karena sampai saat ini rapat pleno masih berlangsung.
Dua provinsi belum usai, yaitu Papua dan juga Papua Pegunungan.
Pengamanan terus dilakukan, kepolisian mengerahkan sekitar 1.910 personil di KPU.
Untuk kemudian mengamankan kondisi aksi yang berada di luar kantor Komisi Pemilihan Umum.
Pengamanan akan terus dilakukan dan rekayasa lalu lintas atau penutupan jalan Imam Bonjol.
Akan terus dilakukan sampai aksi benar-benar usai. Cynthia. Terima kasih Alfania Rizky, jurnalis Kompas TV melaporkan langsung dari depan.